Persija Jakarta akan menjamu klub Malaysia Johor Darul Takzim pada pertandingan lanjutan Piala AFC Selasa besok.
Tampil di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Persija optimistis dapat meraih poin penuh sekaligus membalas kekalahan 0-3 pada pertemuan pertama di kandang JDT.
Sehari menjelang pertandingan, Persija Jakarta menggelar latihan ringan di lapangan B Senayan, Jakarta.
Kemenangan atas tim JDT akan memuluskan langkah Persija untuk melaju ke babak selanjutnya di Piala AFC.
Seluruh skuad Persija juga dalam kondisi siap tempur.
Tiga klub yaitu Persija Jakarta, Johor Darul Takzim, dan Son Lam Ngean masih memiliki peluang yang sama untuk lolos ke babak selanjutnya.
Di klasemen sementara Grup H, tiga klub ini sama-sama memiliki 7 poin hasil dari 4 pertandingan yang sudah dijalani.
So this is the head coach of Koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnu.

Untuk menghadapi pertandingan melawan JDT besok malam, dan sekitar setengah jam lagi.
Ini klub asal Malaysia Johor Darul Takzim akan melakukan latihan resmi di dalam Stadion Utama Gelora Bung Karno Senayan.
Dan kalau kita berbicara mengenai pertandingan besok bagi Persija, pertandingan melawan JDT ini memang penting.
Untuk menjaga peluang mereka lolos ke babak selanjutnya di Piala AFC.
Ini karena di klasemen grup A ada tiga klub, yaitu Persija Jakarta, JDT sendiri dan Son Lam Ngean.
Yang memiliki nilai sama, yaitu 7 poin hasil dari 4 pertandingan.
Dan sebagai tambahan informasi bahwa di grup H ini hanya juara grup dan runner up terbaik.
Dari tiga grup yang ada yang berhak lolos ke babak selanjutnya.
Dan bila kita berbicara mengenai optimisme, bagaimana optimisme pemain-pemain Persija dan pelatih.
Untuk dapat memenangkan pertandingan besok. Mungkin bisa kita sedikit review hasil pertandingan.
Yang diraih Persija bila bertanding di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
Dari 5 pertandingan terakhir Persija yang dilakoni di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta,
Persija ini belum sama sekali pernah mengalami satupun kekalahan.
Hasilnya juga cukup impresif, di mana Persija dari 5 kali pertandingan tersebut.
Mampu mencetak 11 gol dan hanya kebobolan 2 gol.
Dan lebih istimewanya lagi, 11 gol yang dicetak Persija, 7 di antaranya dicetak oleh penyerang mereka, Marko Super Simic.
Namun satu-satunya kendala yang dihadapi oleh Persija adalah padatnya jadwal yang mereka hadapi di bulan ini.
Setelah kemarin Persija tampil di Liga 1 dan kalah di pertandingan away melawan PSMS Medan dengan skor
1-3. Persija besok harus melawan
Dan kemudian tanggal 14 kembali Persija harus menghadapi Borneo FC.
Tanggal 20 kembali melawan PSIS Semarang di Liga 1.
Dan tanggal 24 kembali menjalani pertandingan AFC Cup melawan Tampines Rovers di Filipina.
Dan terakhir tanggal 28 Persija Jakarta kembali harus menghadapi pertandingan Liga 1 melawan rivalnya Persib Bandung.
Itu mungkin yang harus dicermati oleh pelatih Stefano Cugurra.
Bagaimana ia meramu formasi pemain, meramu strategi.
Pemain strategi dari Persija agar tidak kehabisan bensin menghadapi jadwal yang cukup padat di bulan ini, Eva.
Artinya bermain di kandang sendiri ini memberikan kondisi yang berbeda begitu ya bagi pemain Persija.
Kalau tadi Anda bicara strategi permainan, kira-kira strategi seperti apa yang akan diterapkan pelatih?
Bagi Persija mau tidak mau bahwa pertandingan besok ini harus menang.
Apabila mereka ingin menjaga peluang.
Lolos karena seperti tadi saya sudah sebutkan, poin dari tiga tim sama.
Dan sebenarnya kalau kita bicara jadwal pertandingan yang akan dijalani Persija di Piala AFC.
Kalau saja besok Persija dapat menang melawan JDT, ini langkah Persija dapat sedikit lebih ringan.
Karena di pertandingan terakhir Persija melawan Tampines Rovers yang dalam
Bisa dibilang adalah tim terlemah di grup H.
Dan skema permainan menyerang tampaknya akan diterapkan oleh pelatih Persija Stefano Teco Cugurra, apalagi mengingat
Persija tampil sangat luar biasa bila bermain di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Dan jangan juga dilupakan Eva, bila Persija bermain di Stadion Utama GBK ini,
Dipastikan Stadion Utama Gelora Bung Karno ini akan dipenuhi oleh The Jakmania atau pendukung Persija.
Dan sebagai tambahan informasi, besok panitia pelaksana akan menjual sekitar 68.000 tiket.
Bisa dibayangkan sekitar 60 ribu lebih pendukung Persija akan memadati Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Dan memberikan dukungan pada tim Macan Kemayoran.
Dan hal ini juga diakui.
Oleh tadi dalam konferensi pers pelatih JDT Raul Longhi.
Bahwa bermain di depan puluhan ribu pendukung Persija ini menjadi tantangan tersendiri bagi pemain-pemain JDT yang harus diatasi.
Dan bagi mereka tentunya mereka tetap ingin meraih hasil kemenangan atau 3 poin.
Namun bagi JDT, hasil imbang di Stadion Utama Gelora Bung Karno ini sudah cukup memuaskan bagi mereka, Eva.
Ya, 68 ribu orang, bukan jumlah yang sedikit tentunya.
Angga, bagaimana pengamanan untuk besok kalau begitu?
Untuk berbicara mengenai masalah pengamanan, memang sebenarnya panitia pelaksana pertandingan sudah belajar dari pertandingan-pertandingan sebelumnya.
Tadi saya sempat bertemu dengan Arif Perdana Kusuma, Ketua Panitia Pelaksana pertandingan Persija melawan JDT besok.
Tidak ada yang berubah dari pengamanan yang dilakukan oleh panitia pelaksana.
Ada sekitar 6.000 personel keamanan gabungan yang nanti akan bersiaga di sekitar Stadion Utama Gelora Bung Karno.
5 ring akan diterapkan, 5 ring pengamanan di mana nanti penonton yang tidak memiliki tiket tidak dapat masuk ke dalam arena Stadion Utama Gelora Bung Karno Senayan Jakarta.
Dan juga diharapkan penonton bisa hadir di kawasan GBK 2 atau 3 jam sebelum kick off dimulai yang rencananya pada pukul 18.30.
Ini kenapa? Karena pemeriksaan berlapis ini dapat memakan waktu 2 hingga 3 menit.
Dan apabila penonton datang 2-3 jam sebelum pertandingan, ini tentunya dapat menghindari antrian panjang di pintu-pintu masuk.
Seperti yang pernah terjadi di pertandingan sebelumnya, Eva.
Baiklah, kita harapkan tentunya besok pertandingan berjalan lancar dan Indonesia bisa mencapai targetnya begitu ya.
Erlangga Wisnuaji melaporkan langsung dari Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta. Terima kasih.